Saudara, pemerintah saat ini tengah siapkan aturan turunan Undang-Undang ASN.
Di mana anggota TNI Polri bisa isi jabatan ASN.
Kita akan bahas bersama dengan Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia,
Usman Hamid dan juga ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI Syamsur Rizal.
Selamat petang, Pak Syam, Bang Usman.
Selamat petang. Pak Samsurizal. Baik. Ya.
Baik, Pak Syam, dari paparan Menpan RB.
Di PPRPP manajemen ASN ini sejauh mana anggota TNI Polri bisa mengisi jabatan ASN, Pak Syam?
Dalam undang undang yang terbaru yang baru saja diselesaikan.
Di dalam pasal 20 itu disebutkan ada resiprokal ASN dengan TNI dan Polri.
Reciprocal itu namanya disebut dengan sebagai pasal.
Kesetaraan antara dua instansi ini.
Memang sudah lama sekali diatur dalam undang undang TNI.
Undang-Undang Nomor berapa tahun 2004 dan 2002 tentang TNI dan tentang Polri itu diatur.
Bahwasannya TNI boleh boleh saja dengan kebutuhan tertentu memasuki jabatan jabatan tertentu.
Kementerian-kementerian yang semestinya diisi oleh pejabat sipil.
Namun demikian dengan undang undang baru nomor.
Undang Nomor 20 Tahun 2023 tentang ASN.
Pengganti Undang Undang Nomor 5 Tahun 2014 di pasal 20 itu.
Ada salah satu pasal yang memberikan kesempatan kepada ASN.
Untuk mendapatkan jabatan yang dapat diisi oleh PNS.
Di instansi instansi TNI atau Polri yang selama ini itu tidak pernah diatur.
Jadi hal ini memang tergantung kepada kebutuhan dan kesiapan dari pegawai.
Pak Syam, tapi ada kemungkinan tidak dari TNI dan juga Polri ngisi jabatan di ASN?
Di luar jabatan yang saat ini sudah biasa diisi seperti Basarnas, BNPB, dan juga BNPT.
Kita sedang menyiapkan PP, peraturan pemerintahnya.
Tadi kita sudah memulai pertemuan pembahasan tentang penyiapan PP ini.
Yang memang kita rencanakan akan harus selesai paling lambat.
Pegawai negeri sipil dengan.
Apakah itu dibolehkan jabatan jabatan yang memang harus diisi oleh tenaga.
Membahasnya dan kita akan siapkan.
Catatan Anda dari RPP manajemen ASN ini.
Instrumentalisasi aparat hukum dan hukum.
Pelemahan agenda pemberantasan korupsi.
Dan kebebasan untuk mengkritik.
Atau undang-undang aparatur sipil negara.
Fungsi-fungsi TNI dan Polri.
Kan kita tahu bahwa secara kedoktrinan.
Tidak hanya bertugas di dalam ranah.
Tapi juga bisa masuk ke ranah sosial.
Nah, dalam konteks yang sekarang.
Kan secara filosofis, secara konseptual.
Memang menyangkut aparatur sipil negara.
Mengatur peletakan jabatan jabatan.
Untuk anggota TNI aktif dan juga.
Misalnya anggota Polri aktif.
Namanya juga Undang-Undang Aparatur Sipil Negara.
Bukan aparatur sipil dan militer negara.
Atau undang-undang aparatur militer negara.
Jadi secara konseptual sudah keliru.
Nah, yang kedua yang juga saya kira sangat penting.
Kalau dikatakan ini adalah pelaksanaan dari.
Katakanlah undang undang ASN.
Dan kalau dikatakan undang undang ASN ini.
Sebenarnya selaras dengan Undang-Undang TNI.
Kalau kita membaca pasal pasal utamanya.
Jelas sekali bahwa anggota TNI aktif.
Yang katakanlah hendak memasuki jabatan jabatan sipil itu.
Ini implikasinya bagaimana yang bisa dibayangkan?
Ada banyak kerancuan pertanggungjawaban.
Misalnya kalau TNI aktif di dalam jabatan jabatan sipil.
Apakah ketika ada seorang menteri yang misalnya.
Berbeda pandangan dengan Panglima TNI.
Apakah seorang perwira militer yang ada di dalam
Jabatan-jabatan sipil itu tunduk kepada menterinya.
Atau tunduk kepada panglima TNI nya?
Jadi dalam soal pertanggungjawaban komando saja.
Dan Undang-Undang TNI tahun 2004 itu dibuat.
Seperti di lingkungan Kementerian Pertahanan.
Atau di lingkungan keamanan.
Itu adalah pasal pasal transisi.
Jadi ketika itu karena masih sangat kuat.
Sehingga untuk sementara masih diperbolehkan.
Dengan pembatasan pos pos tertentu.
Dan seharusnya pos pos itu dievaluasi.
Dan kemudian dialihkan ke pejabat pejabat.
Bukan kemudian ditambahkan seperti yang dilakukan.
Oleh undang undang aparatur sipil negara yang sekarang ini.
Ini RPP tengah dibahas oleh pemerintah dan juga DPR.
Pak Syam, bagaimana limitasi yang didorong oleh DPR soal tadi?
Berarti ada manajemen talenta yang disisipkan di situ.
Pertama kita ingin menyinggung soal mobilitas talenta ini.
Mobilitas talenta kita berikan kesempatan seluasnya kepada ASN.
Yang memang dipandang punya wawasan yang luas.
Walaupun dikatakan oleh Pak Usman tadi itu.
Tapi itu semua sudah diatur dalam undang undang yang sudah sangat lama.
Undang Nomor 34 tahun 2004 yang lalu.
Kita tidak menyenggol soal itu.
Tapi yang ini ada sesuatu yang baru.
Yang kita kaitkan dengan mobilitas talenta dari pegawai pegawai kita.
Atau memang punya kemampuan khusus.
Dan ini yang kita berikan kesempatan juga.
Agar mereka dapat bisa juga menyeberang.
Masuk kepada pengisian jabatan tertentu di lingkup TNI dan Polri.
Yang diisi oleh PNS tadi.
Jadi saya kira ini adalah sebagai perluasan cakrawala saja dari.
Dari seorang pegawai ASN yang kita pandang.
Punya kemampuan khusus tertentu.
Yang bisa diterima oleh pihak instansi Polri.
Ataupun TNI tadi itu.
Yang kita sebut dengan ada reciprocal semacam kesetaraan.
Antara ASN, TNI, dan Polri.
Ini yang kita pandang sebagai sesuatu yang baru.
Di dalam pembahasan ini kita belum membahas secara teknis.
Mungkin kita akan bahas dalam waktu yang tak begitu lama ini.
Kita akan sudah bisa membahas semua itu.
Bang Usman, tadi jadi artinya ada talenta yang diperhatikan.
Apakah ini menjawab soal kekhawatiran yang tadi?
Seperti yang Anda sampaikan juga, Bang Usman.
Sebagai satu argumen ya sah sah saja itu dikemukakan.
Tetapi kita semua sama-sama tahu bahwa.
Di dalam periode pemerintahan Pak Jokowi di periode yang pertama.
Ada masalah yang serius di lingkungan TNI.
Yaitu penumpukan perwira-perwira yang tanpa posisi.
Ada jobless high level officers di dalam sana.
Yang membuat pemerintah kebingungan.
Karena tidak punya pekerjaan yang misalnya menempati jabatan-jabatan strategis.
Kemudian dialihkan ke lingkungan jabatan jabatan sipil atau pos pos sipil.
Itulah sebabnya mulai banyak di kementerian kementerian.
Di mana anggota TNI aktif atau anggota Polri aktif.
Nah, ini sebenarnya justru melemahkan profesionalitas TNI.
Kalau ada misalnya katakanlah pegawai negeri sipil yang mempunyai kemampuan kemampuan khusus ya.
Kemampuan khusus itu kan bukan kemampuan militer secara fisik.
Kalau dia misalnya perwira ya dimasuk akademi militer.
Tapi kalau kemampuan yang sifatnya pemikiran, kebijakan.
Atau kemampuan teknologi, informasi, ilmu pengetahuan.
Itu bisa masuk ke Dewan Ketahanan Nasional.
Bisa juga masuk ke lembaga ketahanan nasional.
Jadi ada banyak hal, termasuk juga Kementerian Kemaritiman.
Kalau kita ingin membangun postur pertahanan berbasis kepulauan.
Jadi ada banyak hal yang saya kira kurang diperhatikan oleh anggota dewan.
Dan ini penjurunya mestinya Komisi satu.
Bukan komisi yang lain.
Ini masih dibahas, RPP soal manajemen ASN ini masih dibahas.
Sampai tadi diproyeksikan selesai 30 April mendatang.
Terima kasih Pak Syamsur Rizal, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan juga Bang Usman Hamid.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Telah bergabung dalam program Sapa Indonesia Malam.